Lagi-lagi tenaga manusia bisa digantikan dengan tenaga robot.
Kali ini robot digunakan untuk menuai pundi-pundi uang dalam berbisnis kopi.
Disebut juga robot barista.
Robot asal Amerika Serikat ini mampu membuat 120 cangkir kopi dalam waktu 1 jam.
Berawal dari lamanya antri saat membeli kopi, Henry Hugh berinisiatif untuk membuat robot barista.
Dilansir dari cnbc.com, pria berusia 24 tahun ini berhasil mewujudkan impiannya dengan menciptakan robot barista.
Yang bisa membuat 120 cangkir kopi hanya dalam waktu 1 jam saja.
Namun tak semudah membalikan telapak tangan ya. Henry dan temannya butuh kerja keras dalam membuat robot barista ini. So this one was built in, we rented like a garage in San Mateo, and we were trying to figure out how do you build something like this. It happened that one of the co-founders, his family does metal fabrication in China. So they actually helped us fabricate a lot of
Robot barista ini hanya ada di Cafe X Technologies yang dibangun Henry dan teman-temannya.
Robot seharga 25 ribu dolar Amerika atau sekitar 350 juta rupiah ini mampu membuat beragam jenis kopi.
Bahkan tersedia juga berbagai jenis busa susu, termasuk susu oat Swedia organik.

Pelanggan juga bisa melakukan pemesanan dari aplikasi KFX.
Uniknya, saat menyajikan kopi ke pelanggan, robot ini akan menampilkan gerakan tada.
Meski robot buatan Henry ini sudah sangat canggih, seperti mampu memindahkan cangkir dan memencet tombol.
Namun Henry dan teman-temannya tidak bermaksud untuk menggantikan posisi barista manusia.
Nanda Windari, CNN Indonesia.